Di pekarangan rumahnya di kawasan Sukmajaya, Depok, Jawa Barat,
Gibran Tragari mulai menerapkan konsep permakultur sejak 2017 lalu.
Permakultur atau permanen agrikultur merupakan konsep pertanian berkelanjutan.
Yang bertujuan menjaga kelestarian alam.
Di lahan seluas kurang lebih 500 meter persegi ini,
Gibran telah menanam lebih dari 100 jenis tanaman pangan.
Menyiasati keterbatasan lahan.
Ia juga memanfaatkan ruang seluas 200 meter persegi di atap rumahnya.
Untuk menanam tanaman seperti bayam brasil, bunga telang, ubi, hingga daun katuk.
Dari pekarangannya ini,
Gibran bisa memenuhi sekitar 80% dari kebutuhan pangan sehari-hari.
Saya ngelihatnya kalau di daerah perkotaan atau di daerah ya apa urban gitu ya.
Yang jadi masalah bukan makanannya misalnya sedikit.
Bukan orang kedikitan makanan.
Tapi sebenarnya kayak banyak makanan tapi itu aja.
Akhirnya kayak sekarang penyakit sekarang.
Karena makanannya kayak ini makan ini terus nih, makan itu terus, akhirnya jadi penyakit gitu kan.
Tak hanya tanaman pangan untuk memenuhi kebutuhan protein.
Gibran juga berternak ayam serta memelihara ikan.
Menjaga agar konsep pertanian di pekarangan ini tetap lestari dan ramah lingkungan.
Gibran membuat pupuk kompos sendiri dari sampah dan kotoran ternak.
Ia juga menadah air hujan sebagai sumber air bersih bagi tanaman.
Untuk lebih mengenalkan konsep permakultur kepada masyarakat,
Gibran bahkan membuka area rumahnya tersebut.
Sebagai tempat belajar bagi siapa saja yang ingin berkunjung.
Konsep permakultur diadopsi dari Australia.
Namun di Indonesia,
Bercocok tanam di halaman rumah untuk memenuhi kebutuhan pangan sehari-hari.
Sudah dilakukan sejak 3 abad silam.
Tren ini kembali menggeliat di saat pandemi COVID-19.
Data Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan DKI Jakarta menunjukkan.
Jadi banyak sekali orang yang memberi perhatian.
Dan juga orang mulai menyadari suatu lifestyle ya.
Cara hidup modern di perkotaan adalah cara hidup yang sehat.
Dengan menerapkan konsep permakultur di pekarangan,
Kita bisa mengatur seberapa banyak kebutuhan pangan sendiri.
Dan menyisihkan sumber daya untuk masa depan.
Permakultur juga mengajarkan apa yang diambil dari alam.
Harus dikembalikan ke alam.
Jawa Barat.